Harus menghindari stres supaya gejalanya tidak timbul ketika sedang berpuasa.
Tusiḍ.
Sebelum voting, saya katakan.
Oh gitu, butuh mediator yang ini ya.
Memang saat ini belum ada kesimpulan dari.
Bedakan coba ini kalau misalnya saya ambil contoh itu waktu tawaf di Ka'bah itu.
Untuk nanti yang krusial kan PJSM ya.
Yang lebih dari itu silahkan ditetapkan sesuai dengan struktur.